Kementerian Luar Negeri Ukraina menyatakan invasi yang dilakukan Rusia ke negaranya merupakan bentuk perang.
Dan Ukraina pun mendeklarasikan siap mempertahankan diri.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri Ukraina, Oleg Nolenko, menyebut
Tindakan Rusia merupakan tindakan perang yang mengancam kedaulatan maupun integritas wilayah Ukraina.
Tindakan ini juga merupakan sebuah pelanggaran terhadap status PBB, norma juga prinsip hukum internasional.
Oleg menyebut Rusia melakukan serangan di kota-kota Ukraina yang damai dan menghancurkan negara Ukraina.
Oleg menegaskan Ukraina akan melawan atas nama mempertahankan diri.
Dan perlawanan ini sesuai dengan hukum internasional.
Jubir Kemlu itu lantas mendesak komunitas internasional juga ikut bertindak secepat mungkin.
Mengirimkan peralatan militer untuk membantu Ukraina mempertahankan diri.
Ia meminta sanksi-sanksi baru segera akan dijatuhkan kepada Rusia.
Dan Ukraina mengklaim menembak jatuh.
Pesawat serta satu helikopter Rusia pada hari ini.
Klaim ini dibantah oleh Rusia melalui pemberitaan di media pemerintahannya.
Dan Ria Novosti, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyatakan darurat militer.
Serta menghimbau agar masyarakat di negara tersebut tetap tenang.
Zelensky mengumumkan kondisi darurat militer tersebut dalam sebuah video singkat yang dirilis pada Kamis pagi tadi.
Zelensky juga menyatakan telah berkomunikasi dengan Presiden Amerika Joe Biden.
Terkait dukungan untuk Ukraina, sekaligus seperti yang kita ketahui sebelumnya.
Perang membara setelah Presiden Vladimir Putin resmi mengumumkan operasi militer khusus di Donbas.
Wilayah Ukraina yang dikuasai kelompok separatis pro Moskwa.
Tak lama setelah itu ledakan terjadi di berbagai titik di Ukraina dan salah satunya di ibu kota yakni di Kiev.
Ukraina menyatakan bahwa Rusia menyerang dari tiga sisi, yaitu dari perbatasan di timur, Belarus di utara, dan juga Crimea yang terletak di selatan.
Konflik ini mulai panas sejak Putin secara sepihak mengakui kemerdekaan Luhansk dan Donetsk.
Dua wilayah di timur Ukraina yang dikuasai kelompok separatis pro-Rusia.
Tindakan Putin dikecam berbagai pihak, sejumlah negara pun mengganjar Rusia dengan berbagai sanksi besar-besaran.